Nah, memang tadi ya 1 tahun 8 bulan ya, kurang lebih 2 tahun lah ya Basuki Cahayapurnama ini menjalani hukuman penjara.
Lembaga Pemasyarakatan Cipinang Cabang Makobrimob Kelapa II Depok, Jawa Barat dengan dakwaan penodaan agama.
Ya, produser lapangan Fitria Sungkar ini kembali memaparkan kronologi kasus yang menjerat tokoh kontroversial tersebut.
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama yang dijatuhi hukuman 2 tahun penjara.
Akibat kasus penodaan agama akan bebas pada 24 Januari.
Kasus tersebut bermula dari peristiwa pada 27 September 2017 ketika BTP melakukan kunjungan kerja di Pulau Pramuka, Kepulauan Seribu.
Saat berpidato di depan warga, BTP mengatakan tidak memaksa warga untuk memilih dirinya pada Pilkada 2017.
Pernyataan tersebut disertai kutipan surat Al-Maidah ayat 51 yang menuai reaksi publik.
Pada Kamis 6 Oktober 2016, video BTP yang mengutip surat Al-Maidah ayat 51 tersebut viral di media sosial Facebook milik Buni Yani.
Hal tersebut lantas memicu kemarahan sebagian umat Islam.
Oktober 2016, BTP dilaporkan oleh Novel Chaidir Hasan ke Bareskrim Polri.
BTP dilaporkan dengan dugaan melakukan tindak pidana penistaan agama.
Setelah menjadi sorotan pada Senin 10 Oktober 2016, BTP meminta

Nyatanya pernyataan BTP masih memantik reaksi.
Demonstrasi pun pecah di depan Balai Kota DKI Jakarta pada Jumat.
14 Oktober 2016.
ahok pun mendatangi barreskrim mabes polri pada dua puluh empat oktober dua ribu enam belas
ahok pun mendatangi barreskrim mabes polri pada dua puluh empat oktober dua ribu enam belas

Untuk memberi klarifikasi pernyataannya di Pulau Seribu.
di pulau seribu
Namun kekecewaan sebagian masyarakat sudah tak terbendung lagi.
Massa dari berbagai daerah memadati sejumlah titik di jantung ibu kota.
Termasuk di kawasan Ring 1 Istana Negara.
Setelah memeriksa sejumlah saksi dan melakukan gelar perkara.
Bareskrim Polri menetapkan BTP sebagai tersangka pada 16 November 2016.
Sidang perdana berlangsung pada 13 Desember 2015.
Yang digelar di gedung bekas Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Setelah menjalani lebih dari 20 kali sidang.
Mantan suami Veronica Tan tersebut dinyatakan bersalah.
Melakukan tindak pidana penodaan agama dan divonis 2 tahun penjara.
Setelah menjalani 2/3 masa tahanan,
BTP bisa mendapatkan kebebasan bersyarat pada 19 Agustus 2018.
Namun dirinya memilih untuk bebas murni. Fitriah Sungkar, Ilham Aji,